Kalau Anda berpikir ini donat, tapi donat raksasa, Anda salah.
Karena ini namanya adalah roti bagel.
Roti bagel ini berasal dari para imigran di Eropa Timur.
Yang membawa roti ini ke Amerika Serikat.
Dan sekarang di Indonesia juga sudah banyak orang yang menikmati bagel.
Bagel adalah roti sebesar telapak tangan orang dewasa.
Yang dibawa para imigran asal Eropa Timur ke Amerika pada akhir abad ke-19.
Bagel menjadi populer di Amerika sebagai santapan di pagi hari.
Karena dianggap praktis saat disantap.
Tapi kini tak usah jauh-jauh pergi ke Amerika Serikat untuk menyantap bagel.
Beberapa tahun terakhir, bagel mulai diperjualbelikan di Indonesia.
Salah satu penjual bagel di Jakarta adalah Putri.
Rasa kangennya terhadap bagel yang dulu ia nikmati saat bersekolah di luar negeri.
Membuat ia ingin mengenalkannya kepada orang di Indonesia.
Karena nggak ada yang jualan bagel.
Awalnya dulu kita jualan bagel itu karena personal problem aku.
Aku pernah tinggal di luar dan nyampe ke Indonesia nggak ada bagel.
Yang lumayan proper gitu ya dan cocok di lidah.
Akhirnya karena ketidak bisa apa.
Nggak bisa nemu, akhirnya kita bikin sendiri.
Akhirnya keterusan deh sampai sekarang.
Jadi awalnya sih benar-benar karena problem personal.
Tentunya untuk mendekatkan bagel dengan masyarakat Indonesia.
Roti yang sudah diciptakan pada tahun 1400-an ini.
Diberi beragam rasa yang sudah akrab.
Dengan lidah orang Indonesia.
Dibagi dua jenis, yakni bagel asin dan bagel manis.
Bagel dengan rasa asin biasanya diisi keju, ayam, dan salmon.
Sedangkan bagel manis diisi krim keju strawberry, coklat, dan blueberry.
Berbeda dengan jenis roti lain yang ada di Indonesia.
Bagel terasa lebih keras.
Selain soal rasa, ada penyesuaian lain yang dilakukan.
Yaitu melembutkan tekstur bagel.
Agar tetap terasa lebih empuk dibandingkan tekstur bagel di Amerika Serikat.
Tekstur.
Bagel ini beda banget kalau kita bandingkan dengan roti-roti lain yang biasanya kita konsumsi.
Bagels itu lebih kenyal.
Terus lebih keras gitu nih teksturnya nih.
Kalau dipanasin jadi kayak crispy gitu.
Dan karena kandungan air di roti bagel ini lebih sedikit,
Makanya roti bagel ini bisa kita simpan di kulkas beberapa waktu.
Kemudian kalau mau dimakan, langsung diangetin.
Bentuk dan rasa unik ini ternyata mengundang warga untuk mencicipi bagel.
Sebagai salah satu makanan pengganti nasi.
Aku personally emang suka roti sih.
Jadi bukan sesuatu yang unik.
Maksudnya kayak emang seharian udah makan roti.
Jadi kalau mau coba bagel malah tertarik.
Berarti ini stopnya pertama kali ya? Iya.
Kalau bagel?
Ini kan udah jam makan siang. Apakah mau lunch pakai ini ya? Iya, mau.
Nah, bagi Anda yang ingin mengganti nasi putih sebagai santap pagi atau siang dengan bagel,
Satu buah roti bagel memiliki kandungan kalori yang cukup.
Yakni sekitar 177 kalori dengan angka protein sebesar 10,52 gram.
Dea Kartika, Denny Irvan, Jakarta.